Nah, Kang Kakak, ini hal yang biasa terjadi dalam proses demokrasi atau ini merupakan sudah mengganggu gitu jalannya demokrasi?
Saya pikir ini pertama kita melihat bahwa ini ada cukup fenomenal ya beberapa hal ya.
Termasuk juga fenomena fenomena sebelumnya.
Tetapi kalau saya lihat apa yang terjadi di Malaysia, di Selangor ini, memang ini cukup mengganggu konsentrasi kita.
Karena apa? Kita hanya dalam beberapa hari ke depan ini akan melakukan.
Ya, 6 hari ke depan kita akan melakukan pemungutan suara di tanah air.
Memang untuk Malaysia ini saya pikir cukup besar.
Seperti tadi di Kuala Lumpur aja sekitar 600 ribu pemilih.
Artinya kalau digabungkan dengan Jakarta 2, ini menjadi sesuatu yang sangat menarik. Besar ya.
Tetapi saya pikir konsentrasi kita tidak ke situ.
Saya ingin mendorong agar penyelenggara dalam hari ini KPU dan Bawaslu turun ke Malaysia, kemudian ke Kuala Lumpur.
Katanya, Kang. Ya.
Tetapi saya pikir harusnya lebih cepat dari itu.
Sehingga di tanah air kita sudah mendapat kepastian apa sih yang sebenarnya terjadi.
Dan kemudian bagaimana tindak lanjut dari proses ini.
Apa pun seperti dugaan tadi dari Bawaslu sudah hampir memastikan bahwa surat suaranya itu adalah memang milik KPU.
Tapi kalau misalnya pelaksanaan pemilu di luar negeri sendiri, terus kalau misalnya kita bicara Malaysia gitu.
Tadi sih kalau saya dapat informasi terakhir dari Pak Dino Patti Djalal, ini memang cukup masif gitu gangguan-gangguan pesta elektoral yang terjadi.
Nah, kalau dari Kang Kakak sendiri berarti apa yang ini perlu diperbaiki sebenarnya atau yang kurang selama ini?
Kita dalam reformasi ini belajar sebenarnya.
Di satu sisi kita belajar untuk berdemokrasi dengan baik, berpemilu dengan baik.
Di sisi lain juga ada pihak-pihak yang belajar makin canggih untuk dalam tanda kutip mencurangi.
jadi sama sama belajar
Bukan hanya di luar negeri, tapi di dalam negeri seperti politik uang dan lain sebagainya.
Dan orang belajar bahwa di situ ada sumber daya, ada uangnya, ada kemungkinan untuk akses terhadap kekuasaan dan sebagainya.
Dari proses belajar inilah kemudian kita dituntut sebagai bangsa, sebagai penyelenggara pemilu, sebagai pemerintah untuk bagaimana berada di depan proses belajar itu.
Harusnya kan logikanya satu idealnya adalah satu langkah di depan.
Ya di depan, ini yang nampaknya saya tidak melihat itu.
Saya tidak melihat kita berada satu langkah di depan dalam hal penyelenggaraan pemilu.
Bagaimana electoral management body melakukan perencanaan, kemudian program dan sebagainya.
Secara sedemikian rupa.
Sehingga hal hal seperti ini harusnya sudah terantisipasi.
Mas Ferry gimana tuh sebagai mantan komisioner KPU gitu, ada yang lemah dari penyelenggaraan pemilu? Saya ya.
Tadi saya ingin meng-highlight soal yang kasus di Malaysia ini.
Yang seharusnya malam ini sudah ada di Malaysia.
Baik itu KPU ataupun Bawaslu.
Tadi baru konversi. Iya.
Karena ini kan kejadiannya sudah siang atau enggak sore lah seperti itu.
Sehingga ini bisa diantisipasi.
Lebih cepat.
Dan kalau misalnya malam ini sudah dapat konfirmasi dari berbagai pihak.
Terus datang ke lokasi.
Saya pikir sudah bisa konferensi pers dan sudah bisa menginformasikan sejelas-jelasnya.
Bagaimana duduk perkara yang memang terjadi di Kuala Lumpur seperti itu.
Itu yang harus segera dilakukan. Nah.
Maksud saya ini adalah bagaimana mekanisme yang lebih responsif, lebih terbuka.
Itu juga dilakukan oleh penyelenggara dengan cepat.
Nah, kalau selihat Mas Ferry sampai dengan saat ini 2017 ke sinilah.
Saya pikir ini catatan yang memang harus menjadi perhatian teman-teman penyelenggara sekarang.
Jadi sisi profesionalitas yang betul-betul sudah ada di teman-teman sekarang ya ditingkatkan.
Sisi transparansinya lebih.
Kalau misalnya ada problem kan langsung saja diinfokan.
Ini loh problemnya seperti ini, mekanisme seperti ini.
Sehingga bisa jadi ada awareness dari masyarakat.
Transparansi seperti itu kalau misalnya kayak bicara mengenai kinerja.
Kemudian juga ada celah-celah tersebut dari penyelenggaraan pemilu.
Apa tidak menjadi presiden tersendiri gitu bagi penyelenggara pemilu secara keseluruhan?

Masyarakat jadi.

Atau bertambah tidak percaya gitu seperti yang sudah.

Kalau saya lihat sampai saat ini penyelenggara masih on the track.
Masih tidak ada problem apa pun terkait dengan soal integritas.
jadi kita tidak perlu khawatir
Tidak perlu khawatir.
Apalagi survei-survei sekarang ya.
Walaupun kita tidak usah terlena dengan survei.
Dan harus juga mawas diri terkait dengan soal-soal seperti itu.
Tapi yang pasti adalah sisi kinerja yang harus betul-betul dikuatkan.
Supaya teman teman penyelenggara ini bisa antisipatif.
Kalau kejadian seperti ini soal misalnya soal server.
Soal misalnya dulu kontainer.
Soal sekarang hal hal yang memang itu terkait hoax.
Kalau misalnya ini juga apa?
Kita coba lihat selidiki seperti apa.
Kalau memang betul, kalau benar harus segera ditangani lebih lanjut.
Bawaslu juga harus segera menangani lebih lanjut.
Nah, ini kan cepat melakukan upaya-upaya antisipatif.
Sehingga tidak membuat masyarakat menjadi resah.
Ujung-ujungnya khawatir soal delegitimasi.
Ujung-ujungnya adalah soal kepercayaan terhadap pemilu itu.
Nah, ini yang harus kita antisipasi secara baik gitu.
Proses penyelenggaraan pemilu.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.